Tinggal di rumah susun aman. Tinggal di rumah kalau ada apa-apa, kita sendirian.
Rusun kosong ini berada di daerah Bintara, Bekasi, Jawa Barat.
Bangunan yang terbengkalai selama belasan tahun.
Membuat rusun ini terlihat menakutkan.
Bahkan di sini sempat menjadi lokasi syuting film horor terkenal tanah air.
Tapi ternyata lokasi rusun ini dekat dengan pasar yang kerap dipadati warga.
Dan di sekitar gedung ini pun berderet pedagang makanan yang menawarkan hidangan.
Dengan harga ramah di kantong.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya akan mengajak Anda untuk merasakan.
Seperti apa sih?
Sensasinya kulineran di dekat gedung yang terkesan horor ini.
Suasana menyeramkan gedung ini pun tidak menyurutkan minat pembeli.
Untuk datang menyantap beragam makanan di sini.
Mulai dari bubur ayam, kupat tahu, soto ayam, hingga lupis.
Tempat makan di area ini kebanyakan mulai buka pukul 7 pagi hingga 12.
Siang. Sensasi gimana gitu nggak ke gedung yang terkesan horor gitu?
Gak ada sensasi sih, cuman asik aja gitu.
Di sini sih tiap minggu sambil belanja, pulang belanja terus jajan deh di sini.
Rasa serem nggak sih Bu atau gimana gitu saat Iya.
Dari luar sih udah serem.
Sekarang waktunya saya mencicipi salah satu makanan yang ramai pembeli.
Ini dia bubur ayam.
Cocok kan buat sarapan?
Disajikan dengan topping yang melimpah.
Seperti suwiran ayam, cakwe, irisan daun bawang, bawang goreng, kacang, emping, dan kerupuk.
Bubur hangat yang lembut dengan kuah kaldu gurih.
Harganya pun cuma Rp11.000 per porsinya.
Ternyata sang penjual sudah 15 tahun loh berjualan bubur ayam di dekat rusun ini.
Hairudin mengaku dirinya tidak pernah merasakan ada yang aneh dengan gedung ini.
Saya sering diketawain penampakannya saya nggak pernah.
Jualannya pagi, nggak nyampe malam, nyampe jam tengah 12 lah gitu.
Selain bubur, ada pula kue lupis.
Jajanan pasar ini terbuat dari beras ketan yang disajikan dengan balutan kelapa parut dan disiram kuah gula merah.
Harganya Rp3.000 per buahnya.
Wah wah, yang ini manis dan legit loh.
Masih penasaran berburu kuliner di sekitaran gedung horor ini?
Kali ini saya mau mencoba minuman tradisional jamu.
Nama sang penjual adalah Bu Samini.
Ia menjajakan minumannya di area ini menggunakan sepeda.
Ibu Samini sudah berjualan jamu keliling selama 40 tahun loh.
Wah, jauh sebelum rusun ini dibangun ya.
Berbagai jamu buatan Bu Samini ini dihargai
Rupiah per gelasnya.
Ya biasa aja, tapi waktu belum ada syuting sini ya biasa-biasa aja.
Giliran ada syuting sini ya lumayan agak rame.
Meski berdekatan dengan gedung kosong yang terkesan horor,
Ternyata tak membuat pedagang dan pembeli merasa takut beraktivitas di sekitarnya.
Tapi buat saya ada kesan tersendiri mencoba aneka sajian murah yang menggoyang lidah.
Di area rusun terbengkalai ini.
Syifa Hanifah, Lastonga Pedro, Bekasi, Jawa Barat.